Seperti apa? Sekali lagi kami sampaikan ini kawasan Gatot Subroto.
Kawasan Gatot Subroto jalur cepat dan jalur lambat.
Kami masih belum bisa memastikan kawasan Gatot Subroto persisnya di sebelah mana.
Dan arahnya dari wilayah mana ke mana, tapi kami nanti akan memberikan informasi.
Ya, sekali lagi konsentrasi unjuk rasa hari ini tidak hanya di wilayah Gatot Subroto.
Tapi juga di beberapa wilayah lain, yaitu di seputaran Silang Monas.
Wilayah gedung DPR MPR, di depan Balai Kota, kemudian depan kantor Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kalau bisa dilihat dari gestur.
Ya, sepertinya sudah berdamai dua kelompok ini.
Kelompok supir taksi berseragam biru dan kelompok supir ojek, pengendara Gojek.